Ke informasi lain, Kementerian Pertahanan berencana merombak struktur dan pejabat Komite Kebijakan Industri Pertahanan atau KKIP.
Adapun surat pengangkatan pejabat KKIP yang baru saat ini sudah beredar di media sosial.
Di antara nama pejabat baru terdapat nama dari lingkup industri pertahanan swasta nasional dan akademisi.
Maka bisa disimpulkan Kementerian Pertahanan mulai mengakomodir kalangan swasta untuk lebih berperan dalam industri pertahanan nasional.
Namun sejumlah nama lain mengundang kontroversi, misalnya Mayjen TNI Marinir Yusuf Solihin yang dikenal dekat dengan Prabowo Subianto.
Ia pernah berkantor bersama di Menara Imperium Jakarta dan menjabat sebagai Ketua Umum Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia.
Sehingga kerap berhubungan dengan Prabowo yang pernah memimpin HKTI.
Sementara itu, KKIP adalah komite yang bertugas mengembangkan industri pertahanan nasional.
Kita politik partai itu di sana. Tapi sebagai bangsa harus bersatu. Nggak boleh musuh-musuhan. Masa soal partai kita musuh-musuhan, nggak bagus. Ya. Sementara itu Menteri Pertahanan sekaligus Ketua Harian Komite Kebijakan Industri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Menepis tuduhan masuknya kepentingan politik dalam struktur terbaru tim pelaksana Komite Kebijakan Industri Pertahanan yang akan dilantik Selasa besok.
Ryamizard meminta pergantian personil KKIP tidak dipolitisasi.
ketua harian komite kebijakan industri pertahanan nasional yang telah dipelaksana oleh kkip